Perang melawan narkoba tak hanya henti digencarkan, namun narkoba seperti tak henti pula mengikis sendi-sendi negeri ini.
Yang memprihatinkan, bisnis narkoba bahkan masih bisa dijalankan para narapidana dalam penjara.
Keseriusan pemerintah membenahi lembaga pemasyarakatan pun dipertanyakan.
Berikut catatan gurita bisnis narkoba dari dalam penjara.
Mari kita saksikan bersama.
Yang pertama, 14 April 2014 kredibilitas pengelola Rutan Salemba Jakarta tercoreng pasca temuan 100 gram sabu dalam dua plastik.
Ditemukan pula ribuan butir ekstasi, Happy Five, dan lysergic acid diethylamide atau LSD.
Varian terbaru serta 4 lembar narkoba jenis CC4.
Pemilik narkoba bernilai total 1 miliar ini tak lain tak bukan adalah narapidana.
Di Rutan Salemba berinisial JS.
Yang kedua, sepekan kemudian, temuan yang tak kalah mengejutkan juga muncul di salah satu LP utama di Jakarta.
Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman dinyatakan masih mengendalikan bisnis narkoba meski mendekam di Lapas Cipinang, Jakarta.
Posisi Freddy sang gembong narkoba dikuatkan penangkapan 5 pengedar yang menguasai 10 kg sabu.
Kelimanya diketahui sebagai anggota jaringan Freddy Budiman.
Selanjutnya, 6 bulan pasca heboh narkoba di LP Jakarta, giliran Lapas Cibinong, Jawa Barat yang memicu keprihatinan.
Abun, terpidana mati kasus narkoba yang dibina di rutan kelas 2A itu.
Diketahui menyimpan 5 kg sabu dan lebih dari 12.000 butir ekstasi.
Tak cuma di Pulau Jawa, lembaga pemasyarakatan di luar Jawa juga tak luput dari jerat gurita bisnis narkoba.
Giliran Lapas kelas 2B Lubuk Pakam, Deli Serdang, Sumatera Utara yang jadi bahan berita.
Terpidana kasus narkoba Togi alias Tony terbukti memiliki 25 kg sabu.
Pasca pengungkapan itu, hingga awal April 2016 polisi juga mengamankan 21 tersangka anggota jaringan Togi.
Yang kelima kita lihat bersama.
Ini yang terjadi ketika Togi dibekuk.
Maret sampai 1 April.
Kg, 44 ribu butir ekstasi dan 6 butir H.
Jadi Desi, kalau kita prihatin terhadap narkoba, isunya juga bukan hanya operasi yang dilakukan di tempat bebas.
Dari dalam penjara, pemain-pemain kelas kakap berusaha untuk mengendalikan peredaran bisnis ini dari dalam.
Ini justru sangat ironis.
Memusnahkan bisnis ini kalau ternyata justru di penjara itu menjadi pusat dan bandar bisnis narkoba itu sendiri.
Dan tentu saja masyarakat berhak untuk mempertanyakan keseriusan pemerintah dalam memberantas.
Ke mana saja pemerintah?
Dan juga ini kita juga bisa lihat bahwa ternyata hukuman mati itu tidak ada dampak jerahnya hingga saat ini.
Apalagi ditunda-tunda seperti sekarang.
Iya, baik. Terima kasih Vito atas laporannya.